Banjir rob ekstrim yang melanda kota Semarang pada 23 Mei hingga 27 Mei menjadi perhatian serius pemerintah.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat menilai.
Banjirop di wilayah pesisir utara Jawa Tengah tidak hanya disebabkan perubahan iklim.
Namun juga penurunan tanah yang dipicu eksploitasi air tanah secara besar-besaran.
Dari data Badan Geologi tersebut, penurunan tanah di wilayah pesisir Jawa Tengah.
Khususnya di kota Semarang dan Demak, mencapai 5 hingga 10 cm setiap tahun. Jangan menyalahkan orang. Dari diri pribadi bisa bergerak. Simpan air, tahan air.
Untuk masyarakat yang di hulu, tetapi kalau yang di bawah segera buang ke laut. Kalau jadi ini yang di atas sana hujan turun, aspal, beton, masuknya ke sungai. Tidak ada richard masuk ke dalam tanah.
Sehingga ini masuk ke dalam tanah lama sudah.
Sedikit diambil lagi, sehingga di dalam itu ada rongga-rongga yang kosong.
Ini yang menjadikan mempercepat penurunan.
Tetapi kalau dari atas air hujan turun, masukkan ke dalam bumi.
Ini kan menjadi mengisi terus.
Diambil sedikit ya iya, tapi suatu saat harus berhenti.
Nah ini kondisi alam yang harus kita sikapi.
Jangan suka menyalahkan orang, mulai berbuat dari diri pribadi.
Kembalikan air ke bumi.
Fenomena penurunan tanah ini pun ditanggapi serius oleh pemerintah Kota Semarang.
Dengan langsung membentuk tim gabungan yang akan mengawasi penggunaan air tanah.
Suplai air bersih dari PDM ini kan dirasa sudah sangat cukup nih, Bapak dan Ibu sekalian.
Maka kita buat tim gabungan dari provinsi sebagai penegak aturan terhadap pemakaian air tanah yang tidak berizin.
Kemudian dari kota, karena kota mendapatkan retribusi terhadap pemakaian air tanah dari PDAM.
Karena menyangkut suplai air bersih mereka.
Dan nanti melibatkan juga dari kepolisian dan dari Satpol PP.
Kita mau mulai menyasar ke kawasan-kawasan pesisir.
Menurut penjelasan Pelindo, di Lami Citra itu.
Masih banyak perusahaan-perusahaan yang mereka tidak memakai PDAM.
Tapi mengambil air tanah secara langsung.
Nanti kita coba masuk ke situ, harapannya mereka bisa beralih.
PDAM selain mengurangi.
Banjirop di Semarang pada 23 Mei lalu.
Melumpuhkan aktivitas pelabuhan Tanjung Emas tak terkecuali ekspor impor barang.
Data Bea Cukai menyebut kerugian akibat banjirop 23 Mei mencapai 615 miliar rupiah.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.